Kalau pergi ya itu tidur di situ di lantai kalau pulang sampai pagi kayak kasihannya kadang.
Dingin ah kalau di lantai ya saya kemulin pakai selimut itu. Ya orang keadaannya begini ya saya.
Terimalah, orang saya nggak punya. Jadi ya udah saya gituin aja. Tapi ya gimana orang kena fitnah.
Tidurnya di mana, Bu? Kalau pulang ke Cirebon, Peggy tidurnya di sini, bareng adiknya tanpa alas.
Apa pun, tanpa tikar, tanpa apa, tidur di sinilah sudah, tanpa bantal. Oh, emang nggak punya? Ya.
Dapat bantuan Rutilahu, Bu. Ya. Di tahun berapa itu, Bu? Rutilahu itu tahun berapa lupa tuh, ah.
Ini rumah ada berapa kamar, Bu? Ini rumah ada 1, 2, 3, 4 untuk satu kepala keluarga.
Berapa orang yang tinggal di sini? Di sini 3 keluarga. Saya 5 sama anak saya, adik saya 4.
Sama anak-anaknya, dan satu nenek sama bapak sama anak-anaknya. Tiga. Yang satu udah bikin di sebelah.
Sepadat ini, Bu? Iya. Terus kalau Peggy di mana, Bu? Kalau Peggy ya itu tidur di situ di lantai kalau.
Pulang. Sampai pagi kayak kasihan ya, kadang dingin ah kalau di lantai ya. Saya kemuli.
Pakai selimut itu. Ya orang keadaannya begini ya saya terimalah, orang saya nggak punya. Jadi ya udah.
Saya gituin aja, tapi ya gimana orang kena fitnah segitu kejam, saya tuh gak terima sebagai si ibu.
Untuk membela anak saya, apa pun saya lakukan, anak saya itu tidak bersalah, walaupun.
Polisi bersikukuh keras bahwa anak saya pelaku utama, tapi saya bersikukuh keras juga, anak saya bukan pelaku utama.
Karena itu memang bukan anak saya. Dan di tahun itu? Di tahun itu anak saya pun lagi bekerja di
Bandung. Nah, waktu penggerebekan 2016 juga anak saya tidak ada di tempat, lagi masih kerja di Bandung.
Alhamdulillah. Nah, pas penggerebekan sekarang pun anak saya lagi ngechat di Bandung juga. Waktu
Penangkapan terakhir saya juga tidak tahu, dikasih sama pengacara saya, "Bi, anak Bibi ditangkap," gitu aja.
Tahunya udah begitu aja. Kalau Ibu sehari-hari kerja sebagai?
ART di rumah pengacara saya. Sejak tahun? Sejak tahun 2004, 10 tahun lah sekarang.
Di mata Ibu, Peggy gimana, Bu? Ya di mata saya Peggy mah penurut, apa kata orang tua ya turutin. Dia.
Kasih sayang sama adik-adiknya, dia kerja untuk mencari nafkah buat menghidupi adik-adiknya.
Sehari-hari. Ya begitu sosok Peggy. Punya adik berapa, Bu Peggy? Punya adik 4.
Satu cewek, dua cewek, satu cowok. Tiga berarti ya. Ya, jadi tiga adik, empat sama Peggy.
Oh ya, Peggy anak pertama Peggy ya. Ya, Peggy adalah tulang punggung saya.
Harapan terakhir, Bu? Saya harapan terakhir, saya tidak apa ya, saya tidak mikir banyak, saya mau Pegi.
Bebas dari semua tuduhan ini. Peggy tidak bersalah karena anak saya tidak melakukan.
Kejahatan itu. Seperti itu aja. Yang penting saya minta.
Dukungan kepada seluruh rakyat Indonesia untuk menilai bagaimana keseharian.
Peggy selama ini. Saya hanya minta keadilan agar anak saya terbebas dari.
Semua fitnah ini dan nama baiknya dibersihkan kembali. Ya. Udah.
Saya Priska Clarissa. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan
Media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.